Salah satu masalah bagi calon jamaah haji menunaikan ibadah haji adalah
Kondisi tidak nyaman saat buang air kecil.
Terlebih lagi bagi mereka yang sudah lanjut usia.
Namun seorang pria di Surabaya berhasil berinovasi.
Dan menemukan sebuah barang yang dapat membantu para jamaah.
Untuk buang air kecil lebih praktis.
Alat tersebut dinamakan kantong pipis.
Seperti apa alat tersebut? Berikut liputannya.
Berawal dari cerita seorang ibu.
Yang mengeluhkan tentang buruknya kondisi toilet umum.
Saat menunaikan ibadah haji di Arab Saudi.
Muhyiddin pun mendapat inspirasi.
Ia menciptakan kantong bernama Pipis.
Kantong ini terbuat dari karet dan plastik.
Serta berisi tepung.
Namun bukan sembarang tepung.
Tepung ini hasil racikan Muhyiddin.
Fungsinya mengubah urin menjadi gel.
Selain itu, setelah 10 hari,
Gel-gel tersebut dengan sendirinya terurai menjadi air.
Yang dapat berfungsi sebagai pupuk tanaman.
Jadi kantong pipis ini kita buat dengan
Ada tepung di dalamnya.
Yang akan merubah air urin menjadi gel.
Problema orang kencing adalah
Baunya, bukan airnya.
Jadi sampean kencing di bawah pohon.
Seminggu baunya ndak hilang.
Kalau ini begitu selesai kencing.
Langsung tawar, semua ndak ada bau.
Muhyiddin juga menciptakan inovasi lain.
Seperti tasbih untuk ibadah tawaf dan sa'i.
Serta alat bantu buang air kecil.
Untuk wanita dan lansia.
dan juga untuk anak anak
Inovasi-inovasi Muhyiddin disambut antusias oleh jemaah haji.
Buktinya, kantong pipis buatannya sudah terkirim.
Hingga 150 ribu kantong hampir ke seluruh Indonesia.
Jumlah tersebut masih akan bertambah.
Muhyiddin akan mensuplai kantong pipis.
Untuk jemaah haji seluruh Indonesia.
Kahlil Gibran, Surabaya.